Jelang Piala Presiden, Persebaya Surabaya terus memantapkan persiapan dengan menggelar latihan fisik dan kekompakan tim.
Dalam turnamen tersebut, Persebaya tidak memasang target juara, tapi sebagai ajang untuk menguji kemampuan pemain baru dalam menghadapi Liga 1.
Manajemen Persebaya menyatakan tidak memasang target tinggi pada Piala Presiden yang digelar pada pertengahan Januari mendatang.
Selain masalah persiapan yang minim, saat ini manajemen tengah fokus memantapkan kekompakan tim yang kini belum terisi sepenuhnya.
Persebaya Surabaya sendiri baru menggelar pemanasan mesin pada pekan ini, sementara tim lainnya telah melakukan pemanasan sejak 2017 lalu.
Tak heran bila Persebaya tidak memasang target tinggi pada turnamen pramusim di tahun 2018 ini.
Karena ajang ini menjadi pengukur kekompakan tim menghadapi kompetisi Liga 1 mendatang.
Kami ingin menjadi peserta yang baik.
Sekaligus kita ingin mencoba formulasi pemain-pemain yang baru dan sebagainya dan ngatur kekompakan pemain. Ya, mudah-mudahan itu menjadi ajang yang baik buat kita mengompakkan pemain dan ya kita akan lakukan yang terbaik.
Piala Presiden 2018 rencananya akan digelar pada 16 Januari mendatang di Stadion Bandung Lautan Api dan Sijala Arupat, Bandung, Jawa Barat.
Tribrata Purnawanto, Surabaya.